Di tengah sorotan dan pelaporan ke polisi terkait puisinya, Sukmawati buka suara.
Sukma tetap berkuku bahwa isi puisinya sama sekali tidak menyinggung SARA, apalagi menista agama tertentu.
Kami cuplik dari laman cnnindonesia.com, Sukma mengaku sebagai seorang budayawati yang berusaha untuk
Menyelami pikiran masyarakat dari berbagai daerah yang tidak mengenal syariat Islam.
Sementara soal perbandingan suara azan dan Kidung Ibu Pertiwi, Sukma menilai itu sah-sah saja.
Sukma menambahkan bahwa tidak setiap orang yang mengalunkan azan bersuara merdu.
Sementara ia mengaku jika suara kidung dari ibu-ibu yang merdu yang menempel di telinganya.
Sekali lagi, Sukma mengklaim bahwa itu semua adalah opininya sebagai seorang budayawati.
Dan berikut kami tampilkan lagi cuplikan puisi yang dibawakan Sukmawati Soekarno Putri itu.
Aku tak tahu syariat Islam.
Yang kutahu, suara kidung ibu Indonesia sangatlah elok.
Lebih merdu dari alunan azanmu.
Gemulai gerak tarinya adalah ibadah.
Semurni irama puja kepada Ilahi.